Hingga Rabu siang kondisi di Mako Brimob Kelapa II Depok masih tegang, jalanan menuju Mako Brimob masih diblokade oleh pasukan bersenjata lengkap.
Meski demikian, polisi mengklaim kondisi di Makobrimob yang sempat rusuh pada Rabu dini hari berangsur-angsur dapat dikendalikan.
Polisi saat ini masih melakukan negosiasi agar para tahanan yang memberontak mau menyerah.
Namun polisi enggan menyebutkan adanya korban tewas atau luka dalam insiden ini.
Hanya saja polisi membenarkan kerusuhan disebabkan oleh terlambatnya pasokan makanan dari luar Makobrimob. Ya, kita belum bisa sampaikan itu. Gimana kita sampaikan bahwa
Sekarang masih dalam proses negosiasi. Negosiasi sampai kapan, Pak? Ya, ya doakan saja, doakan saja. Kita minta doa kepada teman-teman semua, kepada masyarakat seluruhnya, bahwa kami dapat segera menuntaskan masalah ini. Negosiasinya apa, Pak? Ya. Isunya apa? Negosiasi komunikasi, ya komunikasi, ya komunikasi bahwa mereka dapat dengan tenang mengikuti semua aturan-aturan yang ada di tahanan.
Kita bergabung langsung bersama dengan koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di depan Mako Brimob di Depok, Jawa Barat siang hari ini.
Iwan, dari pantauan Anda terkini saat ini, situasi dan juga kondisi pasca kerusuhan di sana seperti apa?
Informasinya sudah mulai berangsur membaik, apakah benar demikian?
Baik, terima kasih Reinhard.
Sejujurnya kami sendiri tidak tahu apa yang terjadi di dalam Makobrimob pasca kerusuhan yang terjadi pada Rabu dini hari.
Karena memang jalanan menuju lokasi terjadinya kerusuhan, yaitu di penjara di Blok C dan D yang berada di dalam Makobrimob itu sudah steril.
Dan penutupan jalan juga sudah dilakukan dari arah barat, yaitu dari sekitar kampus Gunadarma dan kemudian juga dari arah timur di sebelah sini.
Di tempat saya berdiri saat ini adalah penutupan jalan dilakukan sekitar 100 meter.
Jadi kami sendiri tidak mengetahui apa yang terjadi di dalam sana.
Namun demikian yang pasti adalah penutupan masih terus terjadi dan belum tahu kapan penutupan jalan ini akan dibuka.
Dan juga demikian bahwa dari kepolisian sendiri menyatakan bahwa kondisi di dalam sudah stabil, kondusif, dan bisa dikendalikan.
Namun demikian polisi masih melakukan negosiasi.
Kalimat negosiasi ini sebenarnya merupakan kalimat yang patut dipertanyakan.
Karena jika polisi masih melakukan negosiasi, artinya masih
Ada sesuatu yang terjadi di dalam sana.
Entah masih benarkah ada sandera di dalam sana.
Benarkah para tahanan itu masih melakukan perlawanan atau yang lain sebagainya?
Dan polisi masih tidak bisa tidak memberikan keterangan yang pasti apa yang sebenarnya terjadi di dalam sana.
Begitu juga dengan beberapa korban yang kabarnya.
Ada yang terjadi yang korban tewas.
Yang dikabarkan ada 5 orang korban tewas.
Dan kemudian ada satu orang sandera di dalam Makobrimob.
Dan dari jurubicara Mabes Polri sendiri.
Memastikan bahwa adanya korban tewas ataupun korban luka.
Namun demikian tadi pagi memang ada beberapa mobil ambulans yang melewati jalan di sini.
Dan menuju membawa beberapa korban.
Kami sendiri tidak tahu itu korban luka atau korban tewas.
Menuju Rumah Sakit Bayangkara yang berada di dekat di Makobrimob ini.
Baik, Iwan, apa kemudian yang membuat pihak kepolisian saat ini tampaknya begitu atau agak tertutup ya?
Mengenai informasi yang terjadi di dalam Makobrimob.
Dan juga sampai sampai harus menutup akses jalan.
Seperti apa sebenarnya kondisi ataupun alasan pihak kepolisian agak tertutup?
Atau tidak mau memberikan informasi lebih banyak kepada awak media mengenai ini?
Ya, memang kondisinya seperti ini bahwa polisi sendiri tidak berterus terang tentang mengenai apa yang terjadi di dalam sana.
Ya mungkin juga itu terjadi karena memang polisi masih melakukan serangkaian operasi.
Dan jika operasi itu bocor ke media, bisa juga bocor ke dalam tahanan teroris yang ada di Makobrimob.
Karena mereka juga menguasai.
Jadi mereka juga bisa mencari tahu informasi apa yang terjadi di luar sana.
Di tempat kami berada ini.
Jadi mungkin saja memang informasi itu sengaja ditutupi untuk kelancaran operasi.
Namun demikian itu juga bisa disimpulkan bahwa polisi masih melakukan sesuatu di dalam sana.
Dan situasi di dalam sana walaupun diklaim sudah kondusif.
Kami sudah tidak mendengar adanya suara tembakan.
Akan tetapi situasi di dalam sana bisa jadi masih tegang dan masih antara dua pihak, antara kepolisian dan teroris.
Tidak ada yang mau mengalah.
Dan polisi masih terus melakukan negosiasi.
Dan kami sendiri belum tahu nanti negosiasi itu sampai kapan.
Dan ketika ditanya pun polisi juga tidak menjawab.
Sampai kapan negosiasi itu akan terus dilakukan?
Terima kasih Iwan Hermawan.
Langsung dari depan Makobrimob Kelapa II, Depok, Jawa Barat.